Salah satu jeroan yang paling banyak penggemarnya mungkin bisa dibilang babat.
Cita rasanya unik dan nikmat banget disantap bersama nasi.
Di warung Babat Cak Yasin, Jalan Raya Dukuh Kupang, Surabaya ini,
Setiap harinya selalu menjual hingga 700 porsi menu babat.
Omset hariannya bisa mencapai 7 juta rupiah loh.
Kedai ini sudah 7 tahun melayani pelanggan dan buka selama 24 jam.
Sebelum diolah, babat harus dicuci berulang kali supaya bersih dan bebas bau amis.
Supaya nikmat, babat dimasak dengan bumbu rempah Madura selama lebih dari 12 jam.
Jadi teksturnya lembut banget saat dikunyah.
Sebetulnya awalnya saya nggak suka, Mbak, terus diajak istri saya, jadi saya suka.
Nggak takut kolesterol? Kalau kolesterol.
Enggak takut.
Keunggulannya nasi babatnya itu nggak bau.
Terus babatnya itu lembut.
Pilihan juga babatnya, nggak anggar sembarangan babat yang kita pakai.
Selain babat, jeroan usus juga banyak yang suka.
Salah satu kedai yang selalu ramai oleh penggemar jeroan usus.
Ada di Jalan Jemur Andayani, Surabaya.
Selain usus, ada 8 menu olahan jeroan disajikan di warung nasi jagung ini.
Harganya pun terjangkau, mulai dari Rp10.000 hingga Rp17.000.
Dalam satu hari lebih dari 40 kg usus, babat hingga paru ludes terjual.
Keunggulannya kita itu sama rasa itu kita jaga. Soal harga.
Baru pertama kali ini makan di sini.
Sambelnya pedes, mantap.
Yang lainnya biasanya mahal.
Kalau di sini harganya masih terjangkau.
Tetapi di balik kenikmatan sepiring nasi bersama jeroan usus, babat, dan lainnya yang gurih,
Sebagai penggemar kuliner, Anda harus tetap waspada resikonya.
Ada baiknya tidak terlalu sering dan membatasi porsi asupannya.
Di samping memberikan manfaat untuk tubuh, jeroan juga berdampak kurang bagus jika dikonsumsi terlalu sering.
Karena di dalam jeroan itu mengandung purin.
Nah, purin ini memicu timbulnya asam urat.
Jadi Anda pilih babat atau usus untuk santap siang kali ini?
Jangan lupa imbangi dengan gaya hidup sehat lainnya ya.
Jadi bisa makan enak dan tubuh tetap fit.